Saya mau bicara sebentar, bisa?
Ya Allah, gimana ini?
Cepat atau lambat semua pasti akan terbongkar.
Aku nggak tahu apa aku sanggup melihat ceritanya nanti.
Melihat Elsa sampai di.
Aku gak akan sanggup.
Saya benar-benar minta maaf.
Kalau kamu masih mau memberikan saya kesempatan.
Saya pasti akan percaya sama kamu.
Saya pasti akan percaya.
Sama-sama kita cari pembunuh Roy ya.
Kita cari siapa yang udah bunuh Roy.
Kamu.
Nggak perlu jawab sekarang.
Kau bisa pikirkan dulu.
Memang sekarang kita sedang dalam proses perceraian.
Tapi saya masih suami kamu.
Dan kamu masih istri saya.
memang sekarang kita sedang dalam proses perceraian
Aku
Memang sekarang kita sedang dalam proses perceraian.
Tapi saya masih suami kamu.
Dan kamu masih istri saya.
Kamu istirahat ya.
Jangan terlalu banyak pikiran.
Jangan lupa obat dari psikiater diminum.
Apa permintaan maaf kamu itu tulus, Mas?
Apa kebaikan kamu kali ini.
Bener-bener demi aku.
Bukan demi Rena.
Atau alasan lainnya?
Karena yang aku rasakan sentuhan.
Perhatian dan cinta kamu, Mas.
Yang begitu hangat buat aku.
Tapi aku masih bingung sekarang.
Apa itu benar-benar murni untuk aku?
Saya akan berjuang untuk menyembuhkan semua luka kamu.
Disebabkan oleh saya, Din.
Saya akan berjuang.
Saya nggak akan biarkan kamu menderita sendiri.
Sudah masuk ke dalam. Terima kasih ya udah anterin Andin. Sudah tugas saya, Pak. Terima kasih juga sudah.
Cepat atau lambat semua pasti akan terbongkar.
Aku gak tahu apa aku sanggup melihat ceritanya nanti.
Melihat Elsa sampai di.
Aku gak akan sanggup.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang, kamu udah
Pulang gimana mediasinya, lancar?
Alhamdulillah berjalan lancar. Paling tinggal.
Apa? Apa mungkin?
Rena udah bilang sama Andin kalau anting yang sebenarnya milik Elsa itu ada sama dia.
Mending aku tanya aja deh.
Andin, itu anting mama yang sebelah yang hilang itu, yang sempat ada di koper kamu.
Apa udah ketemu sayang?
Oh, ini mah apa? Aku udah tanya sama Mas Al.
Mas Al juga gak tahu sih, Ma.
Dan aku juga gak tahu antingnya di mana.
Ya, gak apa-apa ya udah.
Yaudah aku ke kamar dulu ya, Ma.
Sepertinya Andin dan Al nggak tahu kalau anting itu ada di Rena.
Ya, dia memang membutuhkan itu.
Tadinya papa mau bawa juga Andin ke psikiater.
Tapi mama menentang.
Mama khawatir Andin akan kehilangan pekerjaannya dan juga pandangan orang terhadap Andin akan buruk.
Kesehatan Andin lebih penting daripada omongan orang, Pak.
Terima kasih ya Al. Udah bawa Andin ke sana.
Papa pernah meminta saya.
eh tak apa